Kuku Randa Geni.
Kenapa kau begitu cepat meninggalkan ibu?
Kau belum mewujudkan impian ibu agar Siliwangi hancur.
Kau belum mewujudkan impian ibumu untuk menjadi Raja Pajajaran.
Siliwangi, Kian Santang yang harus mati.
Kalau kau memang tidak menyukai ambisiku untuk menghancurkan Pajajaran.
Kenapa kau ambil putraku?
Jaga Dewa Batara. Kenapa?
Kenapa kau ambil orang yang paling berharga dalam hidupku?
Terkutuklah kau, Siliwangi.
Terkutuklah kau, Siliwangi.
Seluruh anak keturunanmu harus membayar nyawa anakku yang kau rampas.
Kaulah orang pertama yang akan aku habisi.
Kau harus membayar semua ini.
Akulah Dewi.
Nyerap ngahiji ka diri.
Gue. Ger.
Ilmu Dewa Petir telah kau.
Itu artinya Nger Prabu telah mampu mengumpulkan sekuat tenaga dan akan mengalahkan pedang pencabut roh.
Terima kasih, Resi.